Warga yang tinggal di Jabodetabek dan kota-kota besar lainnya.
Kini bisa memanfaatkan aplikasi untuk memantau ketinggian air dan titik genangan air.
Dua hal ini menjadi informasi yang dibutuhkan masyarakat pada saat banjir.
Setidaknya ada tiga aplikasi yang bisa digunakan.
Aplikasi Info BMKG misalnya.
Aplikasi ini bisa memberikan informasi seputar pantauan cuaca.
Serta memberikan peringatan dini jika ada potensi cuaca buruk.
Dikarenakan Indonesia merupakan wilayah tropis yang sering sekali banyak gangguan tropis yang menyebabkan hujan.
Maka kita menggunakan teknologi yang disebut dengan numerical weather predictions.
Atau kita sebut dengan model cuaca numerik.
Kamu menginput info banjir, mengunggah foto, menjelaskan situasi, dan mengkonfirmasi.
Selain itu, kita juga bisa mengakses situs petabencana.id.
Yang merupakan kerjasama antara
Yayasan Peta Bencana dan Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB.
Pada laman situs ini, Anda bisa memantau di mana saja lokasi banjir yang ada di empat kota.
Yaitu Jakarta, Bandung, Semarang, dan Surabaya.
Berbeda dengan aplikasi Info BMKG.
Petabencana.id memperoleh data berdasarkan laporan masyarakat dan juga data dari BNPB.
Untuk yang laporan dari BPBD.
Itu BPBD bisa meng-input data setiap saat berdasarkan ketinggian dan kondisinya.
Terakhir, Google Maps juga tidak ketinggalan.
Mereka mengeluarkan inisiatif fitur SOS Jakarta Flood.
Dengan fitur ini, Google Maps bisa menampilkan informasi genangan air.
Dan jalan mana saja yang ditutup sementara karena banjir.